Kementerian Luar Negeri Republik Indonesia menargetkan awal 2021 Indonesia bisa memproduksi vaksin COVID-19.
Upaya yang dilakukan adalah menjalin kerjasama dengan beberapa mitra negara untuk mendapatkan akses tercepat vaksin COVID-19 dan mengembangkannya secara mandiri.
Menurut Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, kerjasama dengan beberapa mitra negara sudah berlangsung antara lain kerjasama Bio Farma dengan Sinovac asal Tiongkok.
Keunggulan vaksin ini adalah sudah memasuki tahap ketiga uji klinis terhadap manusia hingga akhir Desember.
Nantinya uji klinis tahap ketiga ini juga akan diawasi dengan ketat oleh Badan Pengawas Obat dan Makanan.
Dan Retno berharap nantinya Indonesia juga bisa berkontribusi memenuhi kebutuhan vaksin COVID-19 untuk dunia.
Saya ingin menjelaskan kerjasama Bio Farma dan Sinovac.
Pertanggal 21 Juli.
Sinovac adalah salah satu dari lima kandidat terdepan yang telah memasuki fase ketiga uji klinis vaksin ke manusia dari 166 kandidat vaksin.
Kementerian Luar Negeri dari tahap awal telah terlibat langsung dalam proses kerjasama Bio Farma dengan Sinovac.